Kau jangan bermain api denganku, Jono.
Aku tidak akan segan-segan menghukum dan menyiksamu.
Singkirkan semua barang-barang yang ada hubungannya dengan agama.
Buang semua ayat-ayat yang tidak aku sukai itu.
Ada apa, ganteng?
Dia bukan pengikut Kanjeng Ratu.
Yang ini pengikut Kanjeng Ratu.
Oh, yang ini.
Kita sebar jimat dulu yuk. Ayo.
Buat penglaris pengikut Kanjeng Ratu.
Udah. Banyak.
Dia bukan pengikut Kanjeng Ratu.
Iya.
Satu, dua, tiga.
Udah.
Yuk. Ayo. Buah, buah.
Buah, buah. Nah, teh, penglaris teh.
Silakan pilih. Masih bagus, Teh. Kamu.
Silakan milih, Bu.
Murah, masih segar-segar, Bu.
F F Bu.
Jangan beli di sini, Bu.
Dagangannya pada busuk.
Lia aja, Bu, di sebelah.
Dagangan laris, uangnya kumpul.
Ini kalau nanas berapa?
Boleh.

eh dulu bisa begini
air lebih basuh ini
Seharian barang.
Dagangan saya nggak ada yang laku.
Ya udah, kalau begitu aku pulang duluan ya.
Heran, sial benar saya hari ini.
Sama sekali dagangan saya tidak ada yang laku.
Padahal buah-buahan ini baru 3 hari saya beli.
Tomat ini busuk.
Jeruk ini juga busuk.
Ayah ini bodoh.
Kalau begini terus saya bisa bangkrut.
Kamu bingung karena daganganmu tidak laku, Jono?
Dan akhirnya semua.
Kamu ingin daganganmu laris?
Kalau begitu, kamu harus punya ilmu penglaris.
Datanglah ke Gunung Kawi kalau.
Kamu nggak jualan?
Duduk, duduk.
Kenapa kamu gak jualan?
Saya bangkrut, Pak.
Pada busuk semuanya.
Sebenarnya aku sudah lama pengen ketemu kamu.
Tapi nunggu waktu yang bagus.
Terus terang, Pak.
Sebenarnya saya iri dengan dagangan Bapak.
Dagangan Bapak selalu laris dan laku terus.
Jualan itu mesti ada syaratnya, no.
Supaya kita banyak pelanggan.
Dagangan kita laku keras.
Eh, orang-orang yang jualan di pasar ini, Nok.
Semuanya pakai penglaris.
Tanpa penglaris, no, mustahil bisa sukses.
Nah, terbukti kan kamu bangkrut?
Ya sudah, aku ada perlu sebentar ya.
Aku tinggal dulu.
Kalau kamu perlu ilmu penglarisan, kamu temui aku.
Nanti aku kasih tahu tata caranya, ya.
Aku tinggal dulu ya.
Umar bin Khattab.
Menjerumuskan manusia ke lembah.
Kedistaan. Salah satunya adalah Iblis Jailani.
prévester saturday testa militer jadi yang bers sealen
Tujuan supaya menjadi cepat kaya.
Ini uang 1 juta.
Kamu pakai saja dulu.
Tidak usah pinjam.
Nanti malah jadi beban pikiran kamu.
Cepat bayar hutang suamimu ke Sidirun.
Jangan bikin keributan lagi, malu.
Terima kasih, Bude.
Nanti malam ada pengajian di Pak Mantri.
Ajak sekalian si Jenny.
Lagi tuh saya si John.
Nggak tahu tuh ganteng.
Jangan, tadi dimarahin Kanjeng Ratu.
Sekali-sekali kan nggak apa-apa, say.
Selamat malam, Pak Duriat.
Silakan, silakan duduk.
Terima kasih, Pak.
Aduh, ada apa ini tumben-tumben ini?
Saya kemari mau nanya tentang.
Ilmu penglarisan, Pak.
Kenapa muka Bapak seperti...
Kamu gak usah takut.
Aku ini menjadi pengikut Putri Gunung Kawi.
Nah, dari sana itu aku dapat ilmu penglarisan.
Sehingga aku.
Jadi orang yang kaya.
Karena daganganku selalu habis terjual.
Dengan ilmu pengelarisan.
Kamu tidak akan lagi bangkrut.
Kamu akan terbebas dari utang piutang.
Kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang melakukan perbuatan curang.
Jono, intinya adalah bahwa orang harus jujur dalam berdagang.
Eh John, utang kamu sudah menumpuk.
Pokoknya hari ini kamu harus selesaikan utang kamu.
Kamu kok malah bengong?
Aku tahu kamu masih bimbang.
Dan kamu akan berangkat sendiri ke Gunung Kawi.
ilmu penglaris itu selalu minta tumbal
tumbalnya itu biasanya keluarga dekat
saya sangat menyayangi keluarga saya

Coba lu ikut gua gabung dari dulu.
Nggak bakal susah hidup lo.
Nggak bakal gua kentutin dagangan lu. Iya gak, Say? Iya, ganteng.
Dia ngeliat tuh, Say.
Kamu tunggu di sana.
Takut ada tamu lagi.
Coba pejamkan matamu.
Kau akan berada di tempat alam yang lain.
kau akan berada di tempat alam yang lain
kau akan berada di tempat alam yang lain
kau sudah bingung sekarang
Bingung,
Sekarang dagangan lu pada busuk semua. Ya guys, saya.
Kalau dagangan lu nggak gua kentutin, nggak
Mari. Iya, saya. Iya.
Emangnya nggak laku ya? Berarti kamu nggak punya uang dong.
Kasian deh lu jadi bangkrut. Hah?
Selamat datang di kerajaan Jono.
Kau akan bahagia jika menjadi pengikutku.
Saudara telah bertemu dengan penguasa kerajaan Gunung Kawi.
Sekarang saya ingin tanya sekali lagi.
Apakah saudara masih ada niat untuk minta pengelarisan itu?
Saya tetap ingin mempunyai ilmu penglarisan.
Dengan mengucapkan niat itu,
Berarti saudara telah mengikat suatu perjanjian dengan Putri Gunung Kawi.
Terima kasih, Mbah.
Dan satu lagi yang harus kau ketahui.
Semua yang saudara lihat di sini harus kau ceritakan kepada istrimu.
Dan mengajak melongok pada sumur itu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pak De, tolong saya, Pak De.
Apa yang sedang dialami Siti ini?
Kelihatannya dia sedang mengalami masalah yang berat.
Bapak dari mana aja sih, Pak?
Kok jam segini baru pulang?
Untuk apa kamu menunggu?
Menyiksa diri saja.
Aku tuh khawatir, Pak.
Tadi Bapak tuh pergi-pergi gitu aja nggak bilang mau ke mana.
Aku kan gak bisa tidur.
Udah, jangan ngomel terus.
Saya sudah pergi ke sana.
Ternyata apa yang saya lihat di pasar, semuanya ada di sana.
Kamu jangan cerita sama siapa pun.
Itu rahasia kamu sendiri.
Saya tidak mengira.
Kalau raja para siluman itu adalah perempuan yang sangat cantik sekali.
Dia itu putri Gunung Kawi.
Cantiknya memang luar biasa.
Tapi ilmunya, kesaktiannya sangat mengerikan.
Sekali kamu terikat sama dia, tidak akan kamu bisa melepaskan diri.
Kecuali maut menjemputmu.
Kamu harus laksanakan semua perintah juru kunci.
Tapi saya masih ragu untuk menyampaikan pada istri saya, Pak.
Karena istri saya cepat panik dan nyalinya kecil.
Kamu harus bisa.
Kamu jangan main-main sama Putri Gunung Kawi.
Sekarang sudah menjadi pengikut Putri Gunung Kawi.
Tapi kenapa wajah saya seperti monyet?
Apakah sifat saya seperti binatang itu?
Kamu jangan begitulah, John. Tamu jangan.
Dimusuhi. Aku ada perlu.
Mau bicara soal yang enak-enak.
Ada apa datang pagi-pagi kemari? Hah?
Juragan punya stok.
Buah-buahan banyak. Dia bilang.
Kamu boleh mengambil sebanyak
Yang kamu mau, bayarannya.
Kapan saja. Itu terserah kamu.
Kalau dagangannya sudah laku.
Aku gak pernah bohong sama kamu.
Kita kan sudah berkawan lama.
Nanti siang kamu ditunggu juragan.
Aku pergi dulu ya. Mau nagih.
Itu Kang Dirun.
Kenapa tiba-tiba berubah jadi ramah begitu?
Kalau datang selalu aja ngomel.
Tadi aku dengar.
Dia mau ngasih dagangan.
Terus bayarnya bisa belakangan.
Apa itu benar, Pak?
Sekarang ini saya sudah punya.
Mungkin ini awal lancarnya.
Ibu tidak menderita lagi.
Udah, udah.
Dia wanita yang lemah.
Saya khawatir dia takut terguncang jiwanya.
Tapi juru kunci itu mensyaratkan.
Kalau istri saya harus tahu.
Apa pun yang ada di dalam sumur nanti.
Dia harus menerimanya.
Ayo, Bu. Nggak usah.

Ayo, kamu.
Ayo, ya.
dia berpukul ke mirip
Kamu
Bunuh Asti, Pak.
Tidak.
Tenang, Bu, tenang.
Kamu kejam! Kamu jahat!
Manusia macam apa yang tega membunuh anaknya sendiri?
Tenang, Bu. Kamu jangan histeris begitu.
Tidak ada yang perlu dibicarakan.
Sudah jelas bahwa kamu seorang pembunuh. Kamu pembunuh.
Kamu gak punya perasaan.
Bunuh saja aku, Mas.
Kenapa kamu bunuh Asti?
Asti tidak bersalah.
Kamu kan tahu kalau saya sangat menyayangi anak-anak.
Tapi perjanjian dengan Putri Gunung Kawi sudah berjalan.
Dan saya tidak bisa menghentikan, Bu.
Bukan main. Sekarang baru terbuktikan apa yang aku sarankan dulu.
Baru seminggu kamu dari Gunung Kawi, jualanmu sudah laris.
Sebentar lagi, No, kamu akan jadi juragan besar.
Bisa aja, Pak. Terima kasih.
Semua ini berkat petunjuk dan nasihat Pak Buriat.
Oh, aku lihat.
Bu, aku boleh gak main di lapangan? Aku juga ya, Bu.
Boleh, tapi sebelum beduk asar harus udah pulang ya. Nggak boleh telat.
Astagfirullah.
Asti.
Kenapa kamu
Sakit.
jangan sayang kamu harus berhenti

Banyak juga pemasukan hari ini.
Gimana? Penglaris hari ini?
Wah, lihat. Dagangannya laku sekarang.
Oh ya John, Aku membawa kabar baik untuk kamu. Hah?
Juragan baru membeli mobil pickup baru. Ternyata adiknya yang mau make tidak jadi, John.
Terus apa hubungannya dengan saya?
Juragan akan memberikan mobil itu pada kamu supaya kamu bisa mengambil dagangan lebih banyak lagi.
Yang bener, Kang.
Masa aku bohongin kamu sih, John? Sumpah, demi semua dedemit yang ada di muka bumi ini.
Percaya deh sama aku.
Oke, sekarang aku pergi dulu ya.
Makasih.

semua agung agungnya mal hdr
Kami.

kamu basesen gipin

Harus.
Kak Asti belum sembuh, tapi sekarang udah istirahat.
Aduh, bapak kamu kok belum pulang ya?
Sabar ya, Nak. Sebentar lagi Bapak pasti pulang.

Pakde ingin menggantungkan ayat ini di dinding rumahmu.
Bukan untuk dikeramatkan.
Tapi untuk bisa mengingatkan kamu sekeluarga.
Pada ayat suci yang diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk melindungi umatnya dari godaan setan.
Iya, Pak De.
Lebih baik gambar lukisan itu diganti dengan ini.
Yang lebih bisa mendatangkan manfaat bagi penghuninya.
Iya, Pak De.
kita satu aliran
Kita satu aliran.
Kita sama-sama memuja Putri Gunung Kawi, Salman.
Dulu kamu, aku yang ngantar ke sana.
Jangan mengajari aku.
Semua risiko menjadi tanggung jawabku sendiri.
Tidak bisa begitu, Salman.
Kamu bisa kena hukum, Salman.
Dan aku bisa kena akibatnya, Salman.
Siapa yang bisa menyentuh tubuhku?
Semua setan, jin, perawangan tidak akan bisa melawan benda ini.
Aku sudah tidak peduli lagi dengan tumbal-tumbal.
Salman, kamu jangan main-main sama maut ya.
Aku tidak mau lagi ngurusin urusan kamu.
Baiklah, aku sudah tidak peduli lagi.
When
Manusia licik dan serakah.
Kau pikir begitu mudahnya kau dapat melupakan perjanjian?
Kau takkan lepas dari hukumanku.
Aku sudah bosan jadi pengikutmu.
Aku ingin bebas dari jin perawangan dan tumbal-tumbalmu.
Jangan ganggu aku lagi.
Kau telah menikmati harta kekayaan pemberianku.
Dan sekarang kau ingin melupakan kewajibanmu.
Setelah kejadian itu.
Rumah Salman langsung terbakar.
Harta dan kekayaannya ludes dilalap api.
Nggak lama kemudian, istrinya pun meninggal secara aneh.
Mengerikan sekali, Pak.
Ya, memang begitu.
Karena itu Jono, demi untuk keselamatan diri kamu.
Kamu harus mencegah anak dan istri kamu untuk berhubungan dengan para ulama.
Kangjeng Ratu bisa marah besar.
Walaupun kamu sudah ngasih tumbal.
Tapi kamu tetap akan kena hukumannya.
Saya akan melarang istri saya untuk datang ke rumah Pakdenya.
Ada apa?

Ini ayat pemberi.

Api denganku, Jono. Aku
Segan-segan menghukum dan menyiksa.
Singkirkan semua barang-barang yang ada hubungannya dengan agama.
Buang semua ayat-ayat yang tidak aku sukai itu.
Baik, baik Tuan Putri.
Semua perintah Tuan Putri akan saya laksanakan.
Ingat, Jono, kau telah mengikat perjanjian denganku.
Dan hanya mautlah yang bisa melepaskanmu dari perjanjian itu.
Saya tidak akan mengingkari janji.
Dan aku tunggu tumbal berikutnya.
Aku sudah menduganya dari semula.
Tapi aku tidak punya bukti untuk menuduhnya.
Sekarang apa yang terjadi?
Bukankah kamu sudah kaya?
Sekarang sudah waktunya untuk memberikan tumbal lagi.
Tapi saya tidak mau kalau harus kehilangan anak saya lagi, Pak De.
Lebih baik saya tetap miskin.
Kalau begitu sebaiknya cepat bawa anakmu ke sini.
Karena sewaktu-waktu iblis itu bisa saja datang ke rumahmu.
Di mana anakmu sekarang?
Tita masih ada di sekolah, Pak De.
Jemput dia di sekolah.
Dan cepat bawa ke sini.
Jangan dibawa pulang ke rumah. Berbahaya.
Kamu tidak menepati janji, Jody.

Anak itu berada di rumah Ustadz keparat itu.
Aku tidak bisa menembus rumahnya untuk mengambil nyawa anak itu.
Atau kau yang akan kujadikan tumbal.
Baik, Tuanku. Baik.
Kamu mau menyambut usahaku untuk menjadi kaya ya?
Tita sudah ada dalam perlindungan Pak De.
Biarkan dia tumbuh dan berkembang di sana, Pak.
Dia malam ini harus ada di rumah.
Kali ini aku tidak akan membiarkan anakku jadi tumbal lagi.
Bunuh saja aku, Pak.
Jadikan aku tumbalmu.
Jangan kau ambil anak-anakku jadi korban.
Kalau kamu tidak mau mengambil anakmu malam ini.
Kamu aku bunuh!
Kamu tidak punya banyak waktu, Jono.
Aku sudah bilang berulang kali.
Perjanjianmu denganku hanya bisa berakhir jika maut menjemput.
Baik, Tuan Putri.
Saya akan segera mengambil anak saya.
Kamu tidak hanya akan mati.
Tapi juga akan kusiksa.
Cepat ambilkan tumbal untukku.
Baik, Tuan Putri.
Bu.
bangun bnik ibu
Raiba fihi hudal lil muttaqin.
Ambil Sita. Cepat! Enggak, Pak. Enggak, aku nggak mau.
Cepat berikan anak saya.
Ada apa lagi dengan si Jono ya, Bu?
biar aku melihatnya dulu
Cepat berikan anak saya.
Malam ini dia harus ada di rumah.
Apakah kamu ingin dia dijadikan tumbal juga?
Jangan, jangan Pak De, biarkan.
Saya saja yang jadi tumbal.

Masya Allah, begitu kuat iblis yang merasuki jiwamu, Jono.
Cepat lagi. Berikan anak saya.
Jangan sampai saya kehilangan kesabaran.
Cepat, Pak De.
Kamu harus bisa membebaskan diri dari iblis yang menguasai jiwamu, Jono.
La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu Akbar.
Jangan ikut campur, Ustaz.
Orang ini telah membuat perjanjian denganku.
Jika dia tidak memberikan tumbal.
Maka nyawanya yang akan kucabut.
Kamu adalah makhluk yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kembalilah ke tempatmu.
Jangan ganggu dan jerumuskan umatku ke dalam lembah kenistaan.
Jika begitu, kau juga harus mati. Allahu Akbar, la.
Tini, jangan sentuh dia.
Suamimu telah melunasi perjanjiannya dengan iblis yang selama ini dipujanya.
Kembalilah kamu berjamaah.
Untuk memohon petunjuk dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu masih mempunyai tugas untuk mendidik dan merawat kedua anakmu.